Kan 80% dari penduduk Indonesia sudah memiliki sarana toilet.
Menemukan bahwa sebanyak 68,9% sumber air minum rumah tangga tercemar bakteri E. coli.
Bagi saya, porsi besar ini bisa disantap untuk dua orang.
Berkreasi memodifikasi printer bekas miliknya menjadi alat penyaji minuman.
Gimana lu compete di situ sebagai anak muda tuh?
Untuk masuk ke kafe ini, kita perlu membayar tiket Rp20.000 per 2 jam.
Ketika tindakan diperlukan sekarang.
Dan bendera mereka masih berkibar di wilayah tersebut.
Karena setiap produk medis ini nggak ada yang sempurna.
Anjuran untuk booster lagi.
Oh iya, Cel, ya cedera lu ya kemarin ya.
Measures, automatic nudity detection and warnings, additional victim support and proactive interventions will help keep young people protected from these horrific scammers.